Persib terus melengkapi amunisi jelang digelarnya kompetisi Liga 1 Indonesia.
Tim yang akan bermarkas di Stadion Gelora Bandung Lautan Api tersebut.
Dipastikan sukses merekrut mantan penyerang West Ham United dan timnas Inggris Carlton Cole.
Di Persib, Cole akan bermain bersama pemain bintang asal Ghana, Michael Essien.
Setelah sukses mendaratkan pemain bintang asal Ghana, Michael Essien.
Persib kembali membuat kejutan dengan merekrut mantan striker West Ham United dan timnas Inggris, Carlton Cole, Kamis siang tadi.
Pemain yang mengawali karirnya di Chelsea ini.
Sengaja direkrut Persib untuk melengkapi lini depan Persib yang kini hanya dihuni penyerang naturalisasi Sergio Van Dijk.
Pemain berusia 33 tahun kelahiran Croydon, London ini mencetak 47 gol dari
Penampilannya bersama West Ham United.
Cole juga sempat memperkuat timnas Inggris selama 7 kali.
Because I wanted to play here because obviously it's
Like probably the biggest club in Indonesia.
So it was a no-brainer for me, and.
Got the best players and my
Collection is here, obviously my friend. So he

Manajemen Persib merekrut Cole karena tim Maung Bandung masih memiliki jatah untuk merekrut satu pemain asing lagi.
Persib mengontrak Cole selama satu musim dengan opsi perpanjangan kontrak.
Pihak manajemen Persib mengaku nilai kontrak Cole masih lebih rendah dibandingkan Michael Essien.
Keberadaan Carlton Cole di Persib melambungkan asa manajemen untuk mempertahankan gelar Liga Utama.
Jangan tanggung di depan kita ngambil cool itu.
Karena kita juara harus bisa tetap mempertahankan juara.
Untuk 2014, 2015, 2016 ini masih di Persib.
Jadi 2017 insya Allah ya, dengan izin Allah mudah-mudahan Persib.
Tetap jadi juara.
Kamis sore, Cole akan langsung mengikuti latihan dengan tim Persib dan Michael Essien.
Freddy Bangun, Bandung.